Putra kita belum sampai ke Japura.
Dinda mohon Kakanda, utuslah prajurit untuk mencari putra bungsu kita.
Ayahanda, aku mohon, izinkanlah aku yang mencari Rai Kian Santang. Ayahanda Prabu, izinkan.
Aku untuk ikut Raka Walangsungsang. Biarkanlah ini menjadi tanggung jawab kami.
Keberadaan Nyai Ratu Kentring Manik.
Tidak diketahui keberadaannya. Aku perintahkan kepadamu, cari dan temukan.
Nyai Ratu Kentring Manik.
Dan bawalah beberapa prajurit bersama.
Sendika Gusti.
Adakah yang mengetahui di mana keberadaan putraku Surawisesa?
Mohon maaf, Ayahanda Prabu. Izinkan aku untuk menjawab.
Terakhir kali, Rai Surawisesa mengalami luka dalam akibat mempelajari jurus.
Brajamusti tanpa persiapan, Ayahanda.
Raden Surawisesa mempelajari jurus Brajamusti dengan cara yang salah.
Tanpa lebih dulu dilembari dengan tenaga.

Surawisesa dibawa oleh Resi Maung ke Gunung Ciremai untuk disembuhkan.
Paman Amuk Marugul sudah menyusul Rai Surawisesa.
Namun sampai saat ini tidak ada kabar mengenai Paman Amuk Marugun.
Perintahkan kepadamu untuk menjemput putraku Surawisesa.
Di Gunung Ciremai. Dan bawalah beberapa.
Prajurit bersama.
Sandika, Gusti Prabu.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Dasar tidak berguna.
Hanya keturunan Prabu Niskalawastu yang bisa menyentuh.
Aku harus bagaimana?
Untuk bisa mengambil kujang pusaka ini.
Aku sudah berkeliling.
Ke seluruh wilayah Pajajaran.
Dan aku melihat dengan mata kepalaku sendiri.
Sudah muncul sebuah pergerakan pemberontakan.
Yang dipimpin oleh Rangga Buana.
Dan juga para pendekar dari berbagai golongan.
Yang sudah tergabung.
Kita semua harus lebih waspada.
Tingkatkan formasi latihan prajurit.
Dan bersiaplah dengan formasi perang.
Aku meminta izin kepadamu untuk mengambil.